Tim evakuasi korban menjadi tumpuan harapan warga untuk menemukan jasad korban.
Di tengah kondisi tanah yang belum stabil dan masih tingginya aktivitas vulkanis Gunung Semeru.
Di balik gerak sigap, mereka harus tetap waspada dengan ancaman alam.
Seperti apa tantangan yang dihadapi oleh tim evakuasi dalam kegiatan kemanusiaan itu?
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia Wida Subianto dan jurnalis foto Agadipa
Yang mengikuti proses evakuasi di sektor 1 erupsi Gunung Semeru.
Cerahnya sinar matahari dan puncak Gunung Semeru menunjukkan cuaca yang mendukung untuk melakukan pencarian korban.
Basarnas, sukarelawan, dan semua elemen dalam tim operasi gabungan mengawalinya dengan apel.
Tim Operasi Sektor 1 dikomandani oleh I Dewa Nyoman Arya dari Basarnas Surabaya.
Jumat pagi 10 Desember, tim operasi sektor 1 berfokus melakukan pencarian di kawasan Dusun Kajar Kuning dan Curah Kobokan.
Yang menjadi salah satu terkena dampak terparah turunnya awan panas Gunung Semeru 4 Desember lalu.
Di sepanjang perjalanan tampak pemandangan kawasan yang rusak terkena materi vulkanis dan awan panas.
Sesampai di lokasi, tim operasi langsung melakukan screening dan pencarian.
Yang harus dibarengi dengan kewaspadaan.

jumat pagi sepuluh desember tim operasi langsung melakukan screening dan pencarian yang harus dibarengkan
Di puncak Semeru.
sebab pagi itu misalnya tiba tiba terjadi peningkatan seismik dan terlihat guguran materi vulkanis dari puncak semeru
kita baru saja sampai sekitar tiga puluh menit dengan pemetaan untuk proses evakuasi
Namun ternyata aktivitas dari Gunung Semeru, aktivitas vulkanisnya meningkat.
Tampak seperti di belakang saya.
Dan ini semua harus segera keluar menuju jalur evakuasi.
Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar. Keluar. Ayo keluar, keluar, keluar, keluar.
Dalam kondisi seperti ini, tim operasi harus meninggalkan lokasi secepatnya mengikuti jalur evakuasi.
Jadi kalau memang untuk proses evakuasi ini harus mengikuti dari kondisi perkembangan dari Gunung Semeru.
Ini sempat tadi diinstruksi untuk turun karena aktivitas vulkanisnya meningkat, namun.
Ketika kita perjalanan sekitar kurang lebih 15 menit, aktivitasnya tampak menurun.
Semua pun bergerak mulai melandai lagi.
Dan kemungkinan evakuasi akan dilanjutkan kembali.
Tinggal menunggu dari instruksi.
Tim operasi pun menerima konfirmasi apa yang terjadi dan update kondisi keamanan.
Jadi tadi sempat terjadi guguran.
Longsoran dari material yang mengakibatkan awan panas.
Jadi sekecil apa pun aktivitas Gunung Semeru, kita pantau secara visual dan seismik.
Jadi dikala seperti ini.
Puncak Semeru mulai tertutup, kita juga sudah persiapan harus balik kanan.
Karena kita tidak bisa melihat secara langsung aktivitas puncak Semeru.
tabur selang lama
Berselang lama,
Tim langsung melakukan pencarian.
Di titik yang diduga terdapat korban.
Sebelumnya, di titik ini ditemukan tak kurang dari 7 jenazah.
2,5 jam pencarian memang sejauh ini belum menemukan jenazah.
Namun yang menarik ini adalah ditemukan celana, sandal, dan juga ada uang dan juga kontak motor di dalamnya.
Di kawasan penambang pasir ini pakaian ini bukanlah stok untuk disimpan, untuk diganti.
Namun kalau kita melihat ada kontak.
Motor, artinya ini pakaian yang baru saja dikenakan.
Hingga hari ketujuh operasi di kawasan sektor 1 ini, tim sudah menemukan 24 jenazah dari 43 jasad korban letusan Semeru.
Sudah mendekati tengah hari, namun proses pencarian belum menemukan jenazah.
Namun begitu kondisi dari puncak Semeru sudah mulai tertutup awan.
Kemudian juga di atas kawasan ini awannya sudah mulai berwarna.
Sehingga ini ditakutkan terjadi hujan yang membawa material dari vulkanik yang ada di aliran sungai ini.
Yang pada hari Sabtu kemarin ini merupakan kawasan aliran material vulkanik dan juga awan panas.
Sehingga atas kondisi ini sebagian dari relawan yang ada di sini diinstruksikan untuk mulai meninggalkan kawasan ini.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.